Setelah libur panjang Maulid Nabi pekan lalu,
Pemerintah Provinsi Jawa Barat menemukan
Lebih dari 400 wisatawan reaktif COVID-19.
Berdasarkan hasil rapid test.
Melalui Komite Kebijakan Penanganan COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi daerah Provinsi Jawa Barat.
Mengumumkan hasil tes cepat atau rapid test.
Yang dilakukan secara acak.
Di berbagai lokasi wisata di 15 kota dan kabupaten.
Dari total rapid test yang hampir mencapai 14.000 tes,
Terdapat 400 lebih wisatawan yang reaktif.
Namun Pemprov Jabar masih menunggu kepastian.
Berapa jumlah wisatawan yang positif COVID-19?
Dari tes lanjutan.
Yang ini reaktif, langsung di swab. Nah, swabnya karena mengantri dengan swab yang normal, belum ada hasilnya. Ya. Tapi jika situasi asumsi terburuk, kita asumsikan mungkin sebanyak itu yang mungkin positif COVID. Ya.